Aduh, pelan-pelan dong, sakit banget. Oke. Pelan-pelan. Ya udah, oke.
Pelan-pelan ya. Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar. Percaya sama gue cek bentar. Aduh, aduh, aduh.
Sakit, sakit, sakit. Sakit banget. Ini bengkak sedikit memar sih.
Alhamdulillah Kiki ikut ujian. Kiki lulus.
Tapi ingat ya pesan saya, harus pintar-pintar bagi waktu antara kamu kerja sama kuliah.
Mas Al. Apalagi? Mbak Andin. Kenapa ketawa-ketawa?
Boleh dong. Iya, boleh, boleh, boleh tuh.
Pak Nino. Pagi. Maaf Pak, untuk proyek pembangunan gedung PT Plaza Berlian yang di Sentul, besok Pak Nino dijadwalkan.
Untuk kunjungan. Ya udah, kalau gitu nanti besok saya datang.
Lebih baik Bapak berangkat sekarang, Pak, biar besok pagi sudah bisa langsung memeriksa progresnya.
Nanti saya booking hotel buat Bapak di sana, di Alter Star Hotel. Oke, Pak?
Yaudah, nanti kamu booking aja.
Saya kerja di kantor, saya pulang dulu.
Yang kemarin kamu saranin.
Buat rekomendasi senam hamil.
Apa betul kamu yang
Mendaftarkan nama istri saya?
Mau nanya dulu ke Bu Elsa.
Saya nggak daftarin Bu Elsa, Pak.
Bukan Rini yang daftarin Elsa.
Kalau gitu makasih ya.
Baik, Pak, permisi. Ya.
Dan sekarang kecurigaan aku semakin nyata.
Yang pertama senam.
Yang kedua buah bit.
Ricky yang mendaftarkan Elsa ke tempat senam hamil itu.
Aku udah siap.
Dia mau kan sepedaan sama kita?
Gak tau, mah.
Dia belum balas chat aku.
Ya udah, kita berangkat yuk.
Makasih ya, Mas, sudah nganterin aku.
Ingat jaga.
Jangan ngelakuin yang aneh-aneh.
Kalau bisa naik lift, jangan naik tangga.
Kalau makan cari makanan yang matang.
Jangan yang mentah.
Jaga kondisi kandungan kamu.
Ya udah, cium dulu.
ternyata sampai dia misok

Anggap aja Kiki ini di belakang seperti.
Ya udah deh kalau kamu gak mau.
Aku turun ya.
Kiki bahagia banget, Mbak.
Mbak Andin tuh bener-bener tahan banting gitu, Mbak.
Cuma nggak hanya bertahan tok.
Tapi Mbak Andin tuh bener-bener bisa merubah kelakuannya Mas Al yang dari macan tutul menjadi kucing anggora.
Dulu itu Mbak Andin, ya ampun Mas Al.
Gak pernah yang namanya senyum.
Terus pokoknya kalau Mas Al datang itu bawaannya tuh auranya itu mencekam.
Maaf Bu, silakan Ibu tunggu sini ya.
Semangat ya, Pak.
Insya Allah bapak pasti sembuh.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih kau berikan bantuan buat suami hamba di waktu yang tepat.
Kok nggak ada Angga ya?
Apa Angga bener-bener gak mau datang?
Mah, Mama udah capek belum?
Mau satu putaran lagi nggak?
Gak usah deh.
Kamu aja muter lagi.
Mama nunggu di mobil ya.
Mau aku anterin ke mobil?
Kalau gitu aku satu putaran lagi.
Kayaknya Angga bener-bener udah nyerah deh sama hubungan ini.
Dia gak mau kasih aku kesempatan untuk perjuangin hubungan ini.
Aku mau perjuangin kamu ke mama.
Aku
Perjuangin kita.
Gimana caranya lo mau perjuangin semua ini?
Dengan cara apa?
Udah gak bisa.
Di luar sana terlalu banyak laki-laki yang jauh lebih baik daripada gua.
Lo bisa cari yang sepadan.
Seperti apa yang nyokap lo inginkan.
Bukan gua orangnya.
Gue gak tepat buat lo.
Aduh, sakit banget.
aku mau pergi
aku mau pergi
Sakit.
Kamu gak jadi ke sini.
Ya, kalau gua.

Udah pasti mewek deh waktu itu.
Dan lo tau sendiri kan.
Gue gak suka cewek cengeng.
Bentar, Mas.
Bentar, percaya sama gue.
Aduh, aduh, aduh.
Ini bengkak sedikit memar sih kayaknya.
Yaudah kalau gitu mendingan.
Lo pulang aja ya.
Jangan dipaksa jalan.
Lo parkir di mana?
Oh, di situ.
Oke, ayo.
Lo kan gak mungkin jalan.
Jalan.
Memar kayak begini coba?
Pasti makin parah.
Ini punggung gue udah nungguin dari tadi.
tapi kalau berat gak apa apa ya
Paling berapa sih?
Nggak lebih.
Dari 100 kilo kan?
Pegang.
Ah, ternyata lo berat.
Kayaknya gara-gara banyak makan deh.
Pas jalan sama gue waktu itu.